Kita ke informasi lain, Saudara, dalam sepekan 30 bencana alam dari banjir hingga puting beliung terjadi di Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah bersama dengan BNPB melakukan modifikasi cuaca untuk mengurangi curah hujan sehingga bisa mengurangi bencana alam di Jawa Tengah.
Intensitas hujan yang tinggi dalam sepekan ini membuat sejumlah wilayah di Jawa Tengah terendam banjir.
Banjir bahkan meluas hingga membuat jalur Pantura Demak Kudus lumpuh.
Pemprov Jawa Tengah bersama BNPB, BMKG, Forkopimda menggelar rapat koordinasi kesiapan dan penanganan bencana di wilayah Jawa Tengah.
Salah satu hasil rapat koordinasi ini adalah mengoptimalkan teknologi modifikasi cuaca.
Selain untuk mengurangi intensitas curah hujan, modifikasi cuaca ini juga membantu proses perbaikan tanggul-tanggul sungai yang jebol.
Ada hujan, ini bisa mengurangi gitu ya, mengurangi.
Apa namanya banjir yang saat ini terjadi, gitu, khususnya di daerah Grobogan dan Demak.
Segera diupayakan menutup tanggul-tanggul yang jebol. Dan
Kembali nanti akan kita rehabilitasi kembali.
Pemprov Jawa Tengah mensiagakan posko kesehatan di sejumlah wilayah yang terkena.
Banjir. Ada 9 kabupaten di Jawa Tengah terdampak banjir. RW 1.
Debak menjadi kabupaten yang terdampak banjir paling parah.
Lebih dari 5.000 warga Demak yang mengungsi akibat banjir.